Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan.
Ngajinya mantep bener.
Babe bangga, Run, sama lu, Run.
Sama Kak Ustazah Rum. Kok masih mau memperjuangkan cinta?
My bro, kagak gitu. Yang
Tenaga. Nanti insya Allah kalau Allah.
Waktunya. Iya, Brother Robi romantis banget. Ini nih namanya.
Emang sih gue rada-rada sakit.
Tapi gue lagi gak pengen dipijit.
Bisa bantu dia kan?
Joni bakalan siap buat ngebantuin Nyak Joni.
Cing Robi lagi berjuang.
Cintanya ke Ustazah Rum.
Gue dukung, gue dukung.
Gue dukung sama doa.
Doa dari emak pasti manjur.
Dan bakalan dikabulin sama Allah.
Mak, apa nggak sebaiknya Mak?
Diperiksa sama dokter, Mak.
Ya enggak, gue.
Bentar juga sembuh.
Gue tidur aja sebentar.
Ya udah minum obatnya, Mak.
Gue sebenarnya rada-rada takut kalau minum obat.
Ntar aja dah.
Mak mau istirahat dulu ya.
Lu juga istirahat ya.
Cepet sembuh.
Istirahat deh lu.
Obat herbal emak udah lo kasih?
Terus maknya ke mana, John?
Katanya lagi nggak enak badan, pengen istirahat dulu.
Yaudah mungkin emak kecapean.
Kan tadi ikut kita keluar.
Udah biarin aja dah.
Dia istirahat ya.
Akhir-akhir ini emak sering banget gak enak badan.
Roh takut mak kenape-nape.
Kondisi badan emak lo itu akhir akhir ini ngedrop.
Roh, menurut abang sih.
Kita nggak usah mikir yang buruk buruk deh tentang emak.
Ya emang mungkin aja mak lagi butuh istirahat.
Bukan begitu, Lam.
Bukan mikir yang buruk buruk.
lam setuju jeng

suduh cowok duduk aja
Ing.
Bismillahirrohmanirrohim. Qul huwallahu.
nasihatnya adalah munculbahasad
Ngajinya mantep bener.
Bangga Run sama lu, Run.
Iya, Be, diajarin namanya.
Kalau Babe sendiri?
Jusnya udah sampai berapa?
Nyesel puket, Run. Selama bulan puasa ini.
Belum pernah tuh ngeliat abang ngaji.
Puasa aja kagak tuh bikin kopi.
Minum depan anaknya. Apa pantas tuh begitu?
Gimana sih, Bang?
Kagak ada pikirannya banget sih.
Udah, tak kedengeran orang gua kagak puasa malu lagi ya.
Lagian gue ngaji kok.
Gue tuh ngajinya kalau udah sepi.
Udah malem banget.
Baru gue ngaji, biar khusyuk.
Bener kagak tuh omongan begitu?
Bener lu aja kagak denger kalau gua ngaji.
Lu ngorok tidurnya.
Ngaji aja kagak pernah.
Beh, kata guru agama Irun.
Puasa nanti dosanya bisa berlipat-lipat.
Ane udah dateng, Mal.
Lama amat sih, Mal.
Mau jalan kagak?
Babe bener ngomongnya, Run.
Malu aja yang bawel.
Sumpah demi apa ya?
Diajak sumpah kagak berani kan?
Pegang Quran aja bang.
Quran cuma disimpan doang.
Bakal sarang debu.
Kalau anak kecil tuh jangan suka diajarin bohong.
Belahan jiwa datang tuh.
Kok kagak nyamperin?
Tahu dari mana lu istilah kayak begitu?
Sinetron lu tonton. Lama banget sih.
Abang pergi dulu ya.
Pergi, pergi aja. Kalau perlu kagak usah balik lagi.
Pergi lagi.
Ada aturannya lu, Bang.
Lu segitunya sama laki.
Anak bini gua pan di sini.
Cuma pulangnya jam berapa belum jelas.
Gue belum tahu. Eh, apa sih yang jelas dari abang, ha?
Apa yang pasti dari abang?
Kagak ada, Bang.
Baru datang udah pergi lagi.
Udah kagak ada aturannya lu.
Mal, lama banget sih lu. Gua kepanasan nih puasa-puasa.
Bawa matahari lagi.
Eh, gue lagi ada urusan dulu sama anak bini gue.
Eh, Tarmiji, lain kali lo kalau manggil laki gue jangan teriak-teriak ya.
Bikin pengang kuping gue aja lo.
Yang salah itu laki ente.
Dipanggil-panggil kagak nyaut, budek kali ini Mali.
Malah ngotot aja lo.
Udah, kenapa jadi berantem sih?
Lu juga lagi puasa-puasa marah-marah aja.
Ayo udah jalan yuk.
Udah sana, sana, jalan sana.
Usah balik lagi.
Udah, kamu pergi dulu dah.
Mal, hati gue kayaknya nggak enak banget.
Bini ente kenapa gitu banget sih?
Ya biarin aja sih, Tar.
bini gue enak banget
Emang udah dari dealernya begitu.
Yang penting sekarang nih.
Kita seneng, kagak ada beban buat ngejalanin hukuman.
Enak aja ente ngomong kagak ada hukuman.
Hukuman kita itu masih panjang.
Kayak rel kereta api Jakarta Surabaya.
Kalau kita ketemu sama Haji Sulam.
Ngomong sama Haji Sulam masalah hukuman kita.
Minimal ada alternatif.
Kalau enggak hukuman kita dijalani setelah Lebaran aja deh.
Ya, gue sih setuju aja, Tar.
Kalau kita ngejalanin hukumannya terus terusan tiap hari.
Bener banget le ya.
Kapan kita mau ibadahnya?
Minimal kalau di bulan puasa ini kita banyak ibadah.
Bener juga sih.
Eh, bagaimana kalau selama bulan puasa nih?
Kita kurangin dulu bikin dosa.
tadi gua liat di rumah dia ngaji tekun banget

Lu bayangin, anak gua di rumah ngejar.
Pahala bantuin nyaknya.
Ngaji lagi. Sementara kita di sini.
Masih aja kita sering berbuat dosa.
masih aja kita sering berbuat dosa
Kita belum bisa nih berhenti berbuat dosa.
Kalau dosa kita ini terus nambah tiap.

Aneh udah ngebayangin.
Ngeri mal kalau ngeliat neraka, kalau tahu ada neraka.